Nah, untungnya nggak dengan musim panas, tantangannya bukan cuma suhu tapi juga pandangan kan.
Dan seperti apa suasana berpuasa di Rusia, langsung saja kita tanya kepada pakarnya ini.
Lebih lengkapnya suasana puasa dan persiapan Idul Fitri di Rusia.
Sudah ada Rifki Ahmad Rianto, salah satu warga negara Indonesia yang berada di Kazan, Rusia.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke.
Rifki, ini selain waktu berpuasa yang sangat, ini A-nya panjang, sangat lama.
Apalagi tantangan berpuasa di Rusia?
Ya, benar tadi yang dibilang sama Mas Rian, kalau di sini juga godaannya nggak cuma waktunya aja yang panjang.
Tapi lingkungannya juga godaan juga di sini.
Kalau buka puasa ini di sana jam sudah buka puasa?
Sudah, sudah. Di sini buka puasanya jam 8 lebih 30 menit.
Cari makanannya susah nggak untuk berbuka begitu atau mungkin malah bikin sendiri?
Kalau misalnya di Kazan, di sini mayoritas Muslim.
Jadi hampir semua masjid menyediakan buka puasa gratis.
Oh baik, kalau kemarin kita juga sempat berbincang dengan salah satu warga negara Indonesia juga yang ada di Saint Petersburg.
Di sana memang aktivitasnya lebih banyak di masjid ya, ada masjid sentral begitu.
Kalau di Kazan sendiri, masyarakat Muslim ini biasanya melakukan ibadah Ramadan seperti apa?
Dan apakah juga selain takjil gratis juga ada sahur gratis seperti itu?
Di Kazan sendiri ada 60 masjid dan hampir semua masjidnya menyediakan nggak cuma takjil tapi buka puasa besar.
Biasanya menyediakan semacam nasi goreng namanya plot, nasi goreng kuning. Oh.
Nasi goreng khas Kazan ya.
Tapi dengan tadi ada 60 masjid di sana begitu, ini artinya memang toleransi dari warga sendiri untuk umat Islam beribadah juga sudah cukup tinggi begitu ya?
ya kalau misalnya di kazan sendiri bahkan untuk masjid yang ada di st petersburg ada masjid yang di st petersburg

Di sana, Lebaran di sana maksud saya, apakah juga seperti kebanyakan di Indonesia saling bersilaturahmi, terus disuguhkan kue, dikasih salam tempel?
Seperti apa kalau di Kazan dengan umat muslim yang cukup mayoritas ini?
Ya, kebetulan kali ini Lebarannya, sholatnya insya Allah akan dimulai.

di selebaran di sini mereka langsung pergi ke keluarganya masing masing
Sama sih seperti Indonesia, pulang kampung lah istilahnya.
Baik, tapi kebanyakan masyarakat Muslim di sana berasal apakah memang asli Rusia atau juga pendatang seperti itu, Rifki?
Kalau orang di sini di Kazan sendiri, warga aslinya suku Tatar itu Muslim.
Jadi sejak zaman dulu sebelum istilahnya diambil alih oleh Rusia, suku Tatar sendiri sudah Muslim.
Jadi di sini toleransinya cukup tinggi. Baik.
Kalau tadi ada tanggal merah, di sana untuk para pekerja muslim ada THR nggak sih?
Kalau misalnya untuk THR sendiri, saya kurang tahu di sini apakah bentuknya THR atau mungkin penambahan gaji atau seperti apa, saya kurang tahu.
Yang penting itu tunjangan hari mudik sebenarnya, karena pasti kangen kan ya sama Indonesia.
Ya, tapi kalau berbicara juga tentang masyarakat Indonesia yang ada
Di Kazan, sebanyak apa sih Rifki? Apakah sudah ada mungkin bisa dikatakan satu RT khusus begitu?
Banyak komoditas tertentu di sana?
Kalau misalnya di Kazan sendiri, orang Indonesia sebagian besar mahasiswa itu ada 24 orang.
Kita biasanya kumpul-kumpul juga.
Kemarin ada buka puasa bersama juga bersama dengan orang-orang sini juga ada.
Iftar Republik. Di sini hampir 10.000 orang berkumpul dan kita juga bergabung di sana.
Untuk sebagian besar orang seperti mungkin saya dan Rian masih agak asing begitu dengan Kazan di Rusia.
Mungkin bisa diceritakan sedikit bagaimana sih gambaran soal Kazan, suasananya seperti apa sehari-harinya?
Apa yang menarik dari Kazan?
Ya, Kazan sendiri bisa dibilang ibu kota ketiganya Rusia setelah Moskow dan Saint Petersburg.
Di sini mayoritasnya Muslim, lebih dari 50%-nya Muslim karena suku Tatar sendiri.
Aslinya sejak dahulu adalah.
Muslim. Dan di sini mungkin ibu kotanya Kazan, dan di Kazan ini kota yang paling banyak terdapat masjidnya, kalau saya. Baik.
Di daerah selatan.
Terletak di selatan Rusia ya.
Nah, dengan banyak masjid seperti itu, lokasi ngabuburit misalnya seperti itu yang menjadi favorit masyarakat di sana.
Apa di sana nggak ada ngabuburit kali ya?
Tapi yang sering dikunjungi masyarakat mungkin menjelang berbuka puasa itu.
Tempat seperti apa sih selain masjid?
Selain masjid, di sini biasanya ada Taman Bauman, ada Jalan Bauman di sini.
Itu adalah jalan, kalau misalnya dibandingkan dengan di Moskow ada Jalan Arbat, di sini ada Jalan Bauman.
Nah, di situ di sebelah kanan kirinya banyak toko, jalannya bergaya Eropa dan itu sangat bagus.
Oke, cukup menarik ya.
Rifki, ini mungkin CNN Indonesia Connected akan menjadi episode terakhir begitu kalau misalnya.
Nanti menunjukkan lusa akan Idul Fitri di Indonesia.
Mungkin Rifki bisa memberikan salam untuk keluarga di sini kepada masyarakat Indonesia.
Salam-salam Idul Fitri, silakan.
Ya, ya, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat menunaikan ibadah puasa yang terakhir, insya Allah mungkin hari ini ya.
Semoga semua ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala dan selamat Idul Fitri.
Semoga Indonesia tetap damai, tetap sejahtera, dan tetap berkah.
Terima kasih semuanya.
Terima kasih Rifki Ahmad Rianto.
Nama belakangnya agak mirip saya, ada Rian.
Ada Rian gitu. Ya. Terima kasih.
Semoga nasibnya beda sih.
Nasibnya semoga ya sama lah bisa ke Kazan juga.
Ya, terima kasih sudah berbincang di CNN Indonesia Connected Ramadan.
Sampaikan salam kami juga untuk masyarakat Indonesia yang ada di Kazan, Rusia.
Terima kasih, Rifki.